apa namanya ingin katakan dari tweet anda ini

Mungkin Anda tidak merasa.
Ketika ada seseorang yang pernah di dalam istana, kemudian keluar dari istana.
Artinya dia tidak terus meneruskan karirnya di istana.
Kan beliau 5 tahun kalau tidak salah di istana.
Lalu SBY lengser, dia ikut lengser.
Itu ada semacam sindrom.
Jadi cetak-cetak suara Mas Andi ini saya kira ini mungkin ini efek dari keluar dari istana.
Waktu itu saya bilang begitu.
Maksudnya apa namanya post power syndrome?
Jadi ini ada efek seperti itu.
Kok berani sekali ngomongnya itu enggak.
Hanya post power syndrome atau ada motif politik menurut Anda?
Enggak ada, enggak ada.
Dia berani sekali menuduh orang, menjustifikasi orang terkait dengan itu resiko pidananya ada.
Termasuk menuduh saya misalkan.
Tofa ini ada di belakang akun Kakak Detektif.
Padahal akun ini sedang saya laporkan ke polisi karena menghack akun PP Muhammadiyah.
Jadi masalah pribadi nih.
Tapi ini berani nuduhnya di Twitter.
Tova, kita kembali ke laptop sebelum nanti ke Mbak Dini untuk perspektifnya tadi.
Tadi Anda menarik sekali, Anda mengatakan bahwa di tahun politik peristiwa hukum ada kucing lewat ketabrak pun bisa disangkut pautkan dengan politik.
Itu kata publik.
Kata Anda seperti apa?
Mohon maaf dengan teman-teman di Demokrat ya.
Saya cuma melihat dari luar.
Dia berani seperti itu.
Saya kira merasa aman.
Mungkin jaring, mohon maaf, jaringan istana itu masih dia pegang sampai dia keluar.
Teman teman di sana kan ada, mohon maaf ya, teman teman mungkin TNI, Polri atau aparat yang lain.
Yang membuat dia itu merasa aman berbuat apa pun di luar istana.
Jadi mungkin yang tidak disadari oleh Andi adalah.
Kalau ada pemain ya.
Tanda petik pemain yang ingin.
Ingin memanfaatkan Andi di luar istana.
Dalam kondisi politik seperti ini.
Kan bisa terjadi toh.
Dulu waktu berkuasa.
Nggak ada masalah.
Tapi ada hubungannya dengan kontestasi politik ini nggak?
hubungannya sama indikasinya apa
Ketika Andi ada di posisi.
02, katakanlah di apa partainya kan ada di 02.
Bukan di satu.
Kalau dimanfaatkan oleh pihak lain yang ingin menjatuhkan dua.
Bisa dengan berbagai macam.
Andi nggak sadar.
Karena saya
Dekatnya dia dengan mohon maaf jaringan istana tadi.
Sementara teman-teman yang jaringan istana mungkin tidak keluar dari istana.
Sekarang masih di sana.
Jadi ada yang memanfaatkan Andi Arief untuk menjatuhkan 02.
Siapa yang menyuruh dari aroma penciuman Anda?
Lagi-lagi sebelum ke Mbak Dini ya.
Saya pengen tahu, penasaran soalnya.
Nama saja kontestasi ada dua.
Ada dua klaster.
Andi ada di oposisi.
Berarti yang meminta atau mendesain ini.
Yang jelas bukan.
02, saya tidak 01.
Yang jelas bukan.
Untuk apa 02?
Menjatuhkan Andi untuk memperjelek 02.
Itu cukup terasa sangit apa enggak?
Mbak Dini, Anda setuju bahwa ini tidak murni masalah hukum.
Bukan masalah orang narkoba dan ketangkep biasa.
Tapi ada masalah politik yang kental sekali.
Udah sangit sekali.
Udah nyentrong ya.
Montrong kayak duren gitu.
Ini tadi saya setuju nih.
Waktu Bang Mustafa bilang bahwa sebenarnya kalau udah tahun politik ya.
Apalagi udah deket nih pemilu, cuma tinggal berapa?
Nggak sampai 2 bulan lah.
Semua tuh pasti kan intens.
Jadi semua tuh disambung-sambungin cocoklogi.
Tapi sebetulnya kalau kita mau objektif, kita mau fair.
Nggak sulit kok untuk membedakan apakah itu ada muatan politis.
Apakah itu kriminalisasi?
Ataukah itu murni memang peristiwa hukum.
Peristiwa pidana gitu.
Nah, sekarang kan kalau kita lihat definisi kriminalisasi nih gitu ya.
Kriminalisasi itu kan artinya suatu peristiwa yang semula itu bukan peristiwa pidana.
Tapi jadi masuk kategori peristiwa pidana karena ada pemaksaan interpretasi.
Jadi ada interpretasi yang maksa nih dari aparat penegak hukum.
Nggak salah disalah-salahin.
enggak salah disalah salahin
Bahasa manusianya gitu lah ya.
Nah, tapi kalau dalam hal ini gitu.
saya juga enggak tahu nih ya
Karena ini kan kita lagi mengikuti proses hukum yang berlaku.
Kita serahkan kepada aparat penegak hukum.
Kalau kita lihat dari pemberitaan itu kan barang bukti ada.
Ya terus apalagi mau bilang kriminalisasi?
tapi mas taufa kayaknya enggak bilang itu
Mas Tova mengatakan bahwa ini didesain oleh yang di luar 02.
Kalau itu kan sebenarnya kan enggak juga ya.
Karena gini, orang juga ngerti yang namanya anti teori.
Seperti contohnya nih ya, yang waktu sempat viral.
Orang langsung berkonotasi, ya mukulin siapa?
Karena dia di BPN, orang dengan pemikiran negasi.
Langsung otomatis, oh berarti 01.
Padahal belum tentu kan.
Dan ternyata memang tidak gitu.
Terus kemudian lagi kemarin waktu yang rame masalah apa namanya?
Orang-orang langsung berpikir, ini pasti 01 nih.
Mau nyerang Zaki nih.
Karena dia mungkin pro ke 02.
Padahal kita juga nggak tahu juga siapa yang memulai itu.
Terus kemudian tiba-tiba menuai reaksi dari kubu lawan.
Jadi hal-hal seperti itu tuh nggak perlu juga kita langsung selalu pukul rata.
Dan langsung bilang otomatis pasti ke jalan.
Anda lihat indikasi-indikasinya, aroma penciumannya seperti yang
Ya bisa aja seperti kasus kayak Ratna Sarumpait tadi.
Ternyata kan idenya mereka sendiri gitu.
Yang memang didesain sedemikian rupa untuk menimbulkan persepsi bahwa ini dilakukan oleh 01.
Jadi kita mikirnya mesti tektok juga nih.
Jadi kalau ada persepsi di media sosial ataupun di ranah publik bahwa ini dikerjain sama pihak yang di luar 02.
Itu salah atau benar?
Itu salah, jangan dipercaya.
Zaman hoax kayak begini Mas Budi gitu ya, informasi di WhatsApp group itu.
Kita tuh nggak bisa telan bulat-bulat.
Bahkan dari pihak kepolisian aja kan bilang kan, untuk kasus Andi Arief ini masih dalam proses.
Tolong kepada masyarakat, jangan menelan bulat-bulat.
Percaya begitu aja berita yang ada di WhatsApp group.
Itu tidak benar seperti contoh yang katanya.
berarti asusnya mas topo salah dong menurut anda ya
Seperti contoh yang katanya ada perempuan di kamarnya.
Udah ribut aja bilangnya itu caleg dari partai tertentu yang lain.
Ternyata bukan gitu kan.
Jadi kita harus berhati-hati nih.
Zamannya hoax, zamannya fitnah begini.
Semua itu jangan telan bulat-bulat.
Cobalah kita.
Memproses segala sesuatunya dengan objektivitas.
menggunakan alat dan akan sehat supaya aman
Masyarakat jangan percaya hoax tapi harus percaya moderator.
Kita harus break dulu.

Jadi intinya singkat saja satu kalimat.
Asumsi yang tadi diungkapkan Mas Tova.
Itu tidak berdasar?
Saya sih tidak melihat ke situ ya.
Ini kan semuanya memang bisa aja kalau mau dicocok-cocokin tarik ke sana gitu ya.
Tapi sekarang kalau kita lihat.
Kalau yang ditangkap orang misalnya katakan PDIP gitu.
Nggak ada yang ribut kriminalisasi.
Kalau saya sih melihat ini memang murni ya penegakan hukum.
Hukum pidana itu.
Saya selalu melihat hukum pidana itu adalah hukum yang ketat nih.
Bahwa setiap unsur yang ada dalam pasal pidana yang dituduhkan itu harus dipenuhi.
Jadi kalau memang semua unsurnya terpenuhi ya itu nggak ada kriminalisasi dong.
Itu penegakan hukum.
Bahkan termasuk tadi pemanfaatan oleh yang di luar 02 ya.
Bisa saja sebutnya petahana untuk memanfaatkan ini untuk menjatuhkan 02 itu sama sekali tidak berdasar.
kalau saya sih melihatnya
Saya padahal nanya cuma satu kalimat jawabannya.
Belum tentu petahana.
Iya, belum tentu petahana.
kalau saya melihatnya gampang saja
Ada peristiwa pidana.
Dilihat pasal pidana mana yang bisa dikenakan.
Terpenuhi nggak unsurnya?
Ada alat bukti yang cukup gak?
Ya sudah, diproses saja.
Sesuai dengan peraturan perundang-undangan yang berlaku.
Kita tidak membicarakan kriminalisasi.
Kejadian pidana itu khusus narkotika.
Jadi ada tiga apa namanya kriminal tingkat tinggi namanya extraordinary crime.
Salah satu narkotik.
Yang khas dari narkotik ini adalah jarang sekali orang ditangkap sendirian.
Jadi jarang sekali kalau nggak ada.
ada temannya yang nyap masot
Ada temannya yang masuk.
Ada temannya sebagai pengantar kurir.
Yang ditangkap itu biasanya yang sasarannya.
Maka ketika ada orang ketiga di selain polisi dan sasaran.
Itulah yang saya maksud.
Ini bukan murni kejadian.
Tapi ada yang mengarahkan supaya ditangkap ketika pemilu.
Maksud Anda mengarahkan untuk ditangkap itu dijebak atau
Ada orang mengatakan ini adalah jebak ya.
Ini kan teori konspirasi kan.
Ada orang yang tidak percaya konspirasi.
Tapi ini tahun politik.
Kan tadi dikatakan jangan percaya dengan apa yang dilihat.
Saya pun tidak langsung mudah percaya dengan apa yang terjadi.
Sama saja sebenarnya.
Jadi kita harus kritis masa-masa politik ini.
Banyak pihak yang ini menjatuhkan 01.
Banyak pihak pula yang ingin menjatuhkan.
Tapi kenapa memakai untuk saling menjatuhkan, kenapa memakai isu narkoba?
Kenapa memakai isu hukum yang sangat sangat berlendir seperti ini?
Itu yang memang yang paling menjatuhkan.
Kasus-kasus itu kalau nggak kasus seksual.
Kasus narkoba yang masuk dalam kasus-kasus ranah pribadi.
Seksual itu paling menghancurkan.
Langsung dia ke apa namanya kehormatannya hilang.
Maka seksual maupun narkoba memang pelakunya itu akan memilih mundur.
Dia lebih bebas daripada dia menjadi beban.
Misalkan partainya, kelompoknya, atau komunitasnya seperti itu.
Terpapar virus ini nggak BPN, Mas?
Terpapar virus akibat dari kejadian.
Enggak, enggak, enggak.
Bahkan saya di Twitter itu ngomong, melihat kasus narkoba kita tuh santai-santai aja.
Karena hampir semua parpol itu ada oknum yang pernah terlibat.
Nggak sekecil ini, ada yang 105 kg, ada yang 90 kg, ada yang jaringan internasional.
Tidak ada beritanya.
Kan buktinya nggak ada kan.
Tapi beritanya menggelegar. Kenapa?
Karena dia tokoh partai politik.
Tokoh orang yang pernah hidup di lingkaran istana.
Nah, seperti itu. Kalau Mas Tova tadi mencium ada bau amis sedikit gitu, bau apa nyentrong kalau kata Mbak Dini tadi.
Fahri Hamzah, Wakil Ketua DPR juga mungkin punya indikasi-indikasi yang sama.
Bisa kita lihat apa yang dikatakan Fahri Hamzah kepada rekan-rekan kami di Detikcom.
Saya bacakan ya Bapak Ibu.
Andi Arief adalah kritikus pemerintah.
Apa yang dilakukan ini merugikan incumbent.
Jadi merugikan Jokowi.
Saya hanya memesankan kalau bisa sekarang ini kurangilah.
Saya hanya memesankan kalau bisa kurangilah.
Membangun persepsi bahwa dalam persaingan pemilu ini adalah ada persaingan lain selain persaingan perdebatan ide dan pikiran.
Jadi merugikan Jokowi kalau bisa kurangilah yang begini-begini nih katanya gitu.
Beliau pengalaman lah.
Oke, nanti saya minta ada komentar ya.
Ini yang kita takutkan.
Jadi kalau ada isu-isu kayak begini mungkin aparat itu karena isunya tidak terlalu signifikan.
Jangan dijadikan isu yang untuk merugikan dan menyerang.
Jadi dijadikan isu untuk merugikan dan menyerang.
Kalau saya membaca kayak kasus Andi Arief.
Kasus Ratna, kasus Dhani sebenarnya bisa diselesaikan tanpa harus ramai kayak begini.
Jadi ada sesuatu di luar ini.
Nanti Anda komentari Mas Mustafa ya.
Saya yakin Anda nggak tahan untuk komentar.
Andi Arief kan juga kan cuma makan pil begitu.
Jadi cuma makan pil satu aja.
Nggak ada alat buktinya katanya.
Ya sudah, itu diselesaikan di belakang.
Jangan konferensi pers diumumkan.
Padahal kita tahu Andi Arief ini lagi kritis sama pemerintah.
Suka atau tidak, pemerintah rusak namanya gara-gara kasus Andi Arief.
Sebelum Mbak Dini, Mas Tova.
Ya, bahkan saya di.
Telepon oleh seseorang.
Mas, kita itu harus menang salah satunya.
Misalkan saya kan caleg di Jateng 5.
Sementara saya anggota BPN.
Kata yang nelpon saya ini, Anda harus memutuskan salah satu.
Menang di caleg atau menang di BPN.
Yang menelpon Anda di kubu sebelah atau
Enggak, teman-teman pengamat ya, pengamat.
Kenapa saya tanya gitu?
Karena kalau dua-duanya kalah, Anda masuk penjara.
Ini teman saya saking kayak Fahri ini.
Sering mengkritik, sering meluruskan pemerintah.
Ancaman tanda petik.
Itu datanya kan dari petahana.
Yang mungkin ini dugaan teman saya.
Nanti balas dendam.
Tapi asumsi Fahri itu berdasar nggak menurut anda?
Berdasar, memang berdasar.
Jadi Fahri ini orang.
Bukan orang kemarin.
Sore sudah tahulah.
Kemarin dulu lah.
Kemarin dulu ya.
Beliau ini lebih senior dari saya.
Saya yakin dia benar gitu.
Karena beliau lebih lama mengunyah asam garam.
Jadi saya lebih langsung percaya Fahri memang betul.
Apa yang dikatakan seperti itu.
Kurang-kurangilah pemerintah atau kurang-kurangilah.
Kayak untuk membuat hal hal seperti ini.
Dan ini merugikan Jokowi menurut Anda?
Yang mana yang merugikan?
Katanya peristiwa ini dengan peristiwa penangkapan ini.
Justru merugikan Jokowi.
Merugikan nama baik.
Sebagian ada mengatakan.
Jokowi tidak bisa mengendalikan ya.
Ada yang begitu.
Jadi kalau ada sampai setingkat.
Andi Arief kok sampai ketangkap seperti itu.
Berarti peredaran narkoba.
Ulah-ulah para bandar.
Ulah para mafia.
Jadi merugikan Jokowi dari
Bukan hal yang tadi aroma amis yang tadi Anda cium.
Mbak Dini gimana komentarnya?
Ini jadi bolak-balik nih.
Satu hal katanya ini salahnya Pak Jokowi.
Andi Arief tertangkap bukan pil tadi ya.
Satu pil katanya. Bukan pil kan sabu Kan? Istilahnya.
Dia sabu kan?
Makanya ada alat bongnya itu yang ditemukan yang sudah di flash gitu.
Itu tandanya Bang Fahri belum pernah coba itu.
Kalau sekarang diadakan.
Ini kan proses penegakan hukum.
Hal yang kecil dibesar besarkan.
Tapi kalau nggak bertindak nanti disalahin lagi.
Nah, kalau kita mau objektif ya.
di tahun dua ribu tujuh belas
Dari Januari sampai Desember aja.
Itu udah lebih dari 50 ribu kasus diungkap loh oleh BNN.
bandingkan dengan di tahun dua ribu enam belas
Jadi itu ada peningkatan signifikan.
Dari tadi ada tersangka itu hanya sekitar 1.200 di tahun 2016.
Di 2017 itu.
Sampai mencapai lebih dari 50 ribu.
Jadi itu mesti kita apresiasi kinerjanya.
Nah, cuma memang gini.
Masalah Andi Arief saya setuju.
Mungkin ini agak ada dramanya ya.
Karena memang itu resiko yang sudah melekat di seseorang yang.
Dikategorikan sebagai politically exposed person.
Dia itu kan ibaratnya selebriti kan.
Politician itu sama seperti artis.
Banyak dikenal orang banyak.
Dan memang sebagai public figure.
Ada konsekuensi kita itu bukan manusia sempurna.
Tapi dituntut untuk sempurna.
Makanya kan banyak artis-artis bunuh diri akhirnya kan.
Ya sama, politisi juga seperti itu gitu.
Jadi masalah Ahmad Dhani dan sebagainya.
Dan itu wajar kalau itu dibicarakan.
Karena ini kita bicara mengenai public figure di dunia politik.
Kalau dikatakan merugikan petahana.
Saya bacakan kata-kata suka atau tidak.
Pemerintah rusak namanya gara-gara kasus Andi Arief.
Kenapa harus rusak?
Justru kalau ada pelanggaran tindak pidana.
Ya dalam hal ini kan.
Tindak pidana narkoba gitu ya.
Apa bukan lebih buruk lagi?
Nanti ribut katanya.
Oh, penegakan hukum di masa Pak Jokowi.
Kenapa tidak direhabilitasikan?
Serba salah jadinya.
Kalau misalnya ada kesan apa namanya petahana yang punya kekuasaan.
Kemudian membungkam oposisi dengan ini.
Kalau kata Bang Fahri.
Saya kutipkan lagi untuk Anda ya.
Ya sudahlah, itu diselesaikan di belakang aja.
Nggak usah konferensi pers diumumkan.
Semua bisa diatur di belakang katanya. Kenapa harus begitu?
Harus begitu.
Even kasus Ratna Sarumpaet aja yang ternyata operasi plastik.
belum periksa apa apa
Udah press conference kan?
Ini justru udah lebih telak terbukti.
Ada barang bukti.
Tidak mau diproses secara hukum.
Justru di situ jadi bias dong.
Kalau misalnya udah jelas seperti ini tidak diproses, ya kan?
Jadi memang pada tahun tahun politik ini banyak yang unik.
Jadi tadi ada yang bilang merugikan Pak Jokowi.
Pertama sebelum ke sana.
Prestasi BNN itu.
Jumlah kasus yang diselesaikan.
Lah ini kepala BNN gonta ganti dari Buas dari sekarang.
Kualitas kepala BNN juga berbeda.
Ketika Buas tinggi sekali.
Maka orang mengapresiasi Buas karena pendapatan.
Penyelesaian kasus itu tinggi.
Penangkapan apa namanya pelaku tinggi.
Tapi begitu pindah ke pelabuhan baru menjadi kecil.
Bukan karena kasusnya berkurang.
Tapi karena keahlian kepalanya berbeda.
Begitu juga soal isu bagaimana merugikan Jokowi.
Kejadian semakin banyak itu menunjukkan kualitas pengamanannya berkurang.
Jadi bukan karena penindakannya ya.
Tapi berarti harus diapresiasi dong.
Berarti terlihat dengan jelas upaya Pak Jokowi ya.
Untuk menyelesaikan, menekan paling tidak ya kasus narkoba.
Nah itu dia.
Ganti kepala BNN dengan yang lebih baik kan?
Karena dia kalau nggak salah itu pernah di KPK ya.
Jadi memang pertimbangannya adalah Pak Jokowi bilang.
Ini bidang narkoba nih uangnya kenceng nih.
Jadi harus.
Harus orang yang memang tahan iman gitu.
jadi dianggap yang sekarang itu lebih baik
Ketika Pak Buas itu kan tinggi.
Ini kan berkurang.
Jadi bukan karena kasusnya berkurang enggak.
Tapi karena keahlian Pak Buas menurut saya.
Menurut publik ya.
Itu udah rahasia umum.
Tapi Anda setuju bahwa ini seperti kata Bang Fahri tadi.
Lagi-lagi Bang Fahri menjadi pemantik diskusi.
menurut saya bang fahri itu terlalu prejudice
Yang itu konsisten.
Kalau mau aman saja.
Kalau mau aman saja.
Di belakang saja lah.
Nggak usah rame-rame.
Karena ini takutnya Pak Jokowi akan menjadi sasaran tembak.
Pemilu itu begini.
Pasti ada namanya manajemen isu.
Itu sudah biasa ya.
Dalam negara-negara menjelang pemilu.
Apalagi yang terkait dengan petahana.
Ingin berkuasa lagi.
Pasti namanya manajemen isu itu.
Punya media mohon.
Dibantah loh masalah.
Manajemen ini dari kepolisian bilang nggak ada kita kayak gitu.
Bahkan mereka.
Manajemen itu maksudnya diatur gitu maksudnya. Mereka bilang.
mereka bilang kita aja
Mudah-mudahan diakui lah.
Kita aja kaget bahwa ternyata itu adalah Andi Arief katanya.
Memang harus kaget.
Anda percaya seperti itu, Mas?
Dengan asumsi asumsi bahwa ini real penegakan hukum.
Sekarang gini aja sih kalau menurut saya ya.
Kita jangan melihat.
Jangan langsung percaya pada yang dilihat.
Jadi seperti
Menurut saya sih kita nggak usah berandai-andai gitu kan.
Sekarang ada peristiwa hukum.
Ada barang buktinya.
Masalah dijebak atau tidak gitu.
Apakah sebenarnya Andi Arief itu adalah memang pemakai selama ini?
Apakah cuma satu kali itu saja?
Kan kita nggak tahu.
Ya biar saja ini semua diproses.
Tapi kalau dibilang ini jangan diproses.
Ya salah dong berarti.
Fahri Hamzah tidak mendukung penegakan hukum.
Yang lucu, Mbak.
Kenapa harus disembunyikan?
Betul sekali, Mbak.
Apa namanya Mbak Dini dan Mas Tova.
Yang lucu adalah ketika meskipun ini menjerat Andi Arief.
Yang merupakan dari salah satu apa namanya.
Orang orang yang kuat sekali.
Mengkritik pemerintah gitu ya.
Justru malah di sosial media.
Justru malah yang trending topic salah satunya adalah.
Ini apa yang terjadi?
Sementara Mas Tova juga salah satu.
Seleb tweet yang mentweetkan salah satu yang.
Cukup menarik untuk kita bahas.
Kita akan bahas. Kita.
Kita akan bahas usai jeda.
Tetap bersama kami.
Yang menjadi tadi Mas Tova dan juga Mbak Dini.
Sudah mulai apa namanya?
Melihat bahwa sebenarnya ini tidak hanya.
Kasus ini saja karena merembet ke hal hal lain.
Termasuk apa namanya kritikan kepada pemerintahan Jokowi.
Dalam memberantas narkoba.
Salah satunya dari lagi-lagi Wakil Ketua DPR.
Ya, saya kira dalam perspektif yang besar.
Kalau dalam perspektif yang kecil.
Ya, kita sangat menyayangkan.
Orang menggunakan narkoba.
Tapi dalam perspektif yang besar kan.
Ini berarti orang bisa mudah mendapatkan narkoba aja.
Kan itu merupakan satu peluang.
Kesempatan itu membuat orang menjadi pencuri.
Coba kalau tidak ada yang menjual.
Kalau tidak ada peluang untuk.
Sulit orang untuk mendapatkan itu.
Saya kira akan sedikit gitu.
Jadi ini harus.
Ada keseriusan lah pemerintah sekarang ini.
Untuk memberantas narkoba.
Dan dimulai dari bandar-bandarnya.
Tidak hanya Fadli Zon yang tadi mengkritik.
Karena memang menganggap bahwa.
Pemerintah itu gagal memberantas narkoba.
Ini juga Mas Tova nih yang ada di depan saya.
Juga punya asumsi lain.
Saya agak harus mendekat untuk bisa membaca.
Ini terkait dengan adanya hubungannya dengan Cina ini.
Boleh kita sambil lihat ya.
Saudara-saudara, kuncinya ada di sini.
Waspadalah, Cina adalah negara pemasok narkoba terbesar di Indonesia.
Maka pemerintah jangan mengimpor orang-orang dari negeri Cina ke NKRI.
Jadi ada persoalan lain.
Ini mengkritik Mbak Dini dan kawan-kawan nih.
Untuk parpol baru kayak PSI.
Jangan buru-buru teriak dulu.
Apalagi mengkritik parpol lain.
Soal berita kasus narkoba.
Karena belum lolos ke Senayan.
karena belum lolos ke senayan
Udah dibales dia sama Mimin, sama Mimin.
Udah mimpin PSI udah dibalik.
Dia udah ngobrol sama Mimin.
Kalau tadi Fadli Zon mengafirmasi apa yang keresahan Anda.
Dan sudah dijawab oleh Mbak Dini tadi dengan sangat baik.
Tapi Anda mengungkapkan bahwa ada hubungannya dengan Tiongkok ini.
Saya jujur saja.
Ketika Pak Buas menjadi kepala BNN.
Itu beliau paling keras ya.
Bahkan menangkap apa pun.
Terkait narkoba yang berasal dari Cina.
Oleh karena itu satu-satunya kepala BNN.
Yang berani mengungkap.
Ya, jaringan mafia dari Cina itu hanya Pak Buas.
Dia bisa membongkar apa tuh?
Dalamnya ternyata narkoba.
Dia mengatakan impor 600 berapa ton puas.
Jadi Pak Buas ini kemudian menurut saya paling berhasil di BNN.
Setelah itu kan sepi nih.
Dari Cina nggak pernah ketangkep kan?
Saya menyimpulkan.
Sesuai dengan apa yang dikatakan Pak Buas.
Pemasok terbesar itu adalah negara Cina.
Saya bukan etnis ya, ini negaranya.
Entah ini adalah swastanya di sana.
Atau negaranya saya nggak tahu.
Tapi berasal dari sana.
Sesuai omongan Pak Buas.
Memang sumbernya di situ.
Maka kalau kemudian mengimpor orang Cina ke sini banyak-banyak.
Makin banyak jalan.
Mereka memasukkan melalui pabriknya.
Ini kan sudah ditangkap oleh Pak Buas.
Pura-pura mengirimkan beton.
Ini ada kaitannya dengan isu belakangan ini.
Peringatan itu sudah disampaikan oleh Pak Buas maksud saya.
Jadi kita harus tahu ini warningnya sudah bagus sejak lama.
Maka ini betul-betul TKA masuk banyak.
Kasusnya banyak sekali, tidak hanya narkoba.
Jangan-jangan narkoba ini yang masuk ke Andi ini bagian dari itu.
Serius sekali loh kalau.
Apa tuduhan Anda nih, Mas?
Harus ada datanya loh, Bang.
Ini kan dari Pak Buas.
Dari Pak Buas.
Buas, bukan dari saya.
Bola di Pak Buas.
Termasuk hati-hati nih kalau saya bacakan lagi.
Maka pemerintah jangan mengimpor orang-orang dari negeri Cina ke
Karena semua elemen akan terkena dampaknya.
Nah, itu gimana Mbak Dini?
Ini nyambung lagi ke isu-isu anti Cina dan segala macam.
Satu narasi yang memang laris manis ya.
Dimain-mainkan gitu loh.
Dan ini pasti kita juga sudah antisipasi akan dimainkan terus nih.
Sampai tanggal 17 April gitu.
Kita kan juga mesti lihat statistik ya.
Berapa banyak sih tenaga kerja asing di Indonesia?
Dari Menaker juga udah kasih kan kemarin angkanya.

jauh dibanding tenaga kerja asing di indonesia
Yang kerja di luar negeri, di Arab Saudi mungkin.
Atau di Hong Kong.
Jadi memang jumlahnya kecil sekali.
Nah, kalau tadi Bang Mustafa berasumsi.
Wah, dengan adanya banyak tenaga kerja asing dari Cina.
Itu terkorelasi langsung dengan peredaran narkoba.
Nah, itu kan belum dibuktikan.
Katanya Cina adalah pemasok narkoba terbesar di Indonesia.
Kata Pak Buas.
Kata Pak Buas yang dikutip oleh Mas Tova.
Saya tuh bingung ya sama Fadli Zon gitu kan.
Terus semua orang-orang yang selalu.
Semua salah Pak Jokowi.
Gunung meletus, salah Pak Jokowi.
Salah Pak Jokowi.
Ada yang berusaha menghubungkan itu.
Sampai nggak hujan petani.
Salah Pak Jokowi.
Saya tuh bingung gitu loh.
Gimana pemerintah bisa kerja dengan baik?
Kalau seorang petinggi sekelas Andi Arief aja.
Dia harusnya itu sebagai petinggi.
Wasekjen loh posisinya.
Cukup tinggi ya.
Dia sebagai public figure.
Kalau sekarang dia diekspos karena apa?
Karena dia itu memang dituntut lebih baik.
Daripada orang-orang kebanyakan di negara ini.
Dia itu.
Jadi kan memang dia harus memberikan contoh yang baik.
Itu tadi yang saya maksud.
Ya, jadi sekarang gini.
Iya, tenang aja.
Kalau kita sih tegas.
Kita udah punya legal agreement dengan semua caleg-caleg yang kita usung ya.
Kena narkoba salah satunya.
Dari awal kita sudah bilang itu.
Tapi bener nggak Mas Tovo?
Oposisi berusaha untuk menghubung hubungkan cocokologi gitu.
Misalnya kota.
Kalau kata Mbak Dini gitu.
Enggak juga.
sekarang juga harus lebih
Misalnya ini saya kasih contoh nih.
Isu TKA Cina yang lagi rame dihubungkan lagi ke TKA.
karena sekarang gini
Banyak orang itu kalau bicara pakai perasaan.
Perasaan harga mahal.
ini saya kasih contoh
Perasaan angka kemiskinan naik.
Jangan pakai perasaan dong.
Termasuk perasaan waktu kita juga nggak banyak.
Saya kasih contoh.
Ini contoh ya.
Mas Taufan.
Bencana itu dikeluarkan oleh BNPB.
Ternyata dua periode Pak SBY dibandingkan mau satu periode Pak Jokowi.
Jumlah bencananya lebih bagus Pak Jokowi. Ini.
Ini datanya dari BNPB, bukan dari oposisi.
Itu salah Pak Jokowi.
Itu kan perbandingan yang dikeluarkan BNPB.
Pak Sutopo yang mengeluarin.
Jadi bukan karena tanpa data.
Akhirnya kan banyak yang mengatakan.
Kok di era Pak Jokowi banyak bencana pertama.
Yang kedua, setelah Pak SBY lengser, ini situasinya tidak tenang.
Bergolak terus.
Ternyata oleh Mas Arbi Sanit sudah diprediksi 4 tahun lalu.
Karena Pak Jokowi nggak punya partai.
Pendukungnya nggak solid.
Orang partai.
Maka nanti ini adalah presiden kebetulan.
Banyak janji-janji yang tidak terselesaikan.
Memang dia tidak solid, tidak kuat.
Bahkan Pak Rewan Saidi mengatakan sudah hancur.
Nggak usah dihancurin. Gitu.
Yang kebetulan juga durasi kita nggak banyak.
Saya mau kasih minta statement kepada bapak ibu yang ada di sini.
Mas Tova dulu deh.
Lagi-lagi terakhir dari saya.
Andi Arief ini seberapa jauh akan punya dampak impact kepada pusaran pusaran politik?
Menjelang 2 bulan jelang pemilu ini.
Nggak ada pengaruh sama sekali.
Baik di 01.
Ada ring satu mereka berbuat kejahatan.
Nggak pengaruh kok.
Di lingkaran Pak Jokowi ada yang korupsi ditangkap KPK.
Masih Pak Jokowi dijunjung-junjung.
Ada yang kena narkoba.
Dia masih dijunjung-junjung.
Jadi ini seperti peristiwa biasa.
Bpn akan memakai isu ini seperti waktu kemarin Ahmad Dhani misalnya.
Atau Ratna Sarumpait sebelumnya misalnya.
Oh enggak.
untuk menjadi komunitas politik
Sudah mengundurkan diri dan tidak banyak pengaruh di BPN.
Tidak ada pengaruhnya.
Jadi biasa-biasa aja.
Jadi beda dengan kasus Dhani yang kemudian dianggap menjadi kriminalisasi.
Nggak ada kriminalisasi.
Ini peristiwa beda.
Mbak Dini terakhir.
Kalau saya sih kembali ke kasusnya Andi Arief ya.
Menurut saya ya udah kita.
Kita ikuti saja prosedur hukum yang berlaku.
Kita hargai proses hukum itu.
Terus tadi kalau masalah apa terkait atau tidak dengan elektabilitas.
Saya rasa seperti Bang Mustafa bilang ya.
Kalau udah die hard 01, die hard 01.
Lahir 02 ya 02 gitu loh.
Itu nggak ada urusan.
itu dianggapnya sih
Tapi ini lebih kepada memang pesan moral gitu ya.
Apa pesan serius? Apa pesan serius secara politik dan moral dari kasus ini?
Bahwa setiap politisi gitu ya.
Apalagi kalau posisinya udah tinggi gitu di parpol.
Sadarilah bahwa kalian itu adalah selebriti.
Menjaga diri lebih berhati-hati dibanding yang lain.
Saya belum pernah jadi anggota DPR.
Saya nggak berani memberi nasihat.
Harus memberikan contoh yang baik lah.
Sebagai pemimpin, sebagai orang-orang yang ada.
Jabatan publik itu sih pesannya.
Kita mudah-mudahan apa yang dipesankan oleh Mbak Dini diamini oleh semua.
Karena siapa pun dia, selebriti atau tidak selebriti.
Politisi atau tidak politisi.
Kita harus tetap bisa menjaga diri supaya aman-aman aja ke depan.
Termasuk anchor televisi juga.
Itu juga bahaya.
Itu juga bahaya.
Termasuk kalau yang lebih bahaya lagi kalau kita menabrak durasi.
Kita harus stop dulu diskusi di sini.
Terima kasih Mbak Dini.
Terima kasih Mas Nova atas perbincangannya.
Kami akan segera kembali.
usaha cerita berikutnya